Di masa pandemi COVID-19, sejumlah sektor mengalami perubahan, termasuk dunia pendidikan.
Akibatnya proses belajar mengajar dilakukan secara jarak jauh atau melalui platform daring.
Demi mendukung pembelajaran tersebut, Room to Read bersama Provisi Education.
Menghadirkan Literacy Cloud sebagai wadah pembelajaran di rumah yang mudah diakses serta menyenangkan.
COVID-19 menyebabkan kegiatan belajar mengajar di sekolah atau tatap muka ditiadakan.
Sehingga guru dan orang tua memiliki tantangan untuk mengajarkan anak didik mereka secara daring.
Atau melakukan pembelajaran jarak jauh.
Tantangan lainnya adalah bagaimana menciptakan suasana pembelajaran yang menyenangkan bagi anak-anak.
Menjawab hal tersebut, Room to Read bekerjasama dengan Google menghadirkan literasi cloud.
Yang bertujuan menciptakan pembelajaran yang menyenangkan.
Serta mengembangkan literasi anak-anak melalui platform daring. The important thing.
untuk kita mencoba mencapai anak anak indonesia
Platform. There's over 200 titles in Bahasa Indonesia right now. We're trying to bring out the love and joy of reading. It's important for
Dengan lebih dari 200 koleksi buku untuk anak-anak.
Literasi cloud dapat mendukung proses pembelajaran yang dibutuhkan guru, orang tua,
Maupun siswa yang sedang menjalankan proses pembelajaran dari rumah.
Didukung oleh Provisi Education Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Serta sejumlah lembaga pendidikan.
Literasi Cloud juga menghadirkan beragam video pembelajaran.
Untuk membangun kebiasaan membaca pada anak.
Sehingga proses pembelajaran menjadi menyenangkan.
Kita saat ini sedang dalam masa pandemi ya.
Melaksanakan pembelajaran jarak jauh.
Tetapi nanti peserta didik kita ketika mereka kembali ke sekolah,
Mereka sudah harus mempersiapkan diri gitu ya.
Tapi AKM ini bukan sesuatu untuk dikhawatirkan ya.
Bukan seperti UN yang materinya harus dihafal.
Tetapi memang siswa harus terus membaca.
Banyak membaca setiap hari.
Mendengarkan cerita dibacakan.
Kemudian berlatih dengan bahan bacaan.
Dengan pertanyaan pemantik.
Dan itu semua bisa dilakukan dengan materi-materi bacaan digital.
Yang saat ini sudah banyak didapatkan dengan cuma-cuma.
Ya, saya pikir Literacy Cloud ini memfasilitasi Bapak Ibu guru.
Untuk dapat melatih kemampuan literasi peserta didik.
Dan mempersiapkan diri mereka untuk menghadapi asesmen baru.
Dan arah perubahan kurikulum yang baru ya.
Karena kita semua sedang bersiap-siap nih.
Di mana literasi lebih dikuatkan lagi.
Begitu Mbak Sasa dan Mas Enda ya.
Saya harap Bapak Ibu guru juga terus bersemangat belajar.
Menggali pengetahuan baru bersama teman-teman pelaku perbukuan.
Ya, di sini ada kreator kreatif dari perbukuan.
Penulis, kemudian ada pendonggeng.
Dan kemudian ada ilustrator juga belajar atau merefleksi tentang bagaimana sebuah buku itu.
Diciptakan dan bagaimana sebuah buku itu harus menyesuaikan dengan minat dan kebutuhan anak-anak kita.
Selain menghadirkan portal pembelajaran literasi cloud,
Room to Read bersama Provisi Education juga memberikan pelatihan secara daring.
Bagi sejumlah tenaga pendidik, para orang tua, dan pegiat literasi.
Salah satu pelatihan yang diselenggarakan ialah menumbuhkan kebiasaan membaca pada anak.
Serta memahami pentingnya literasi dari buku anak-anak.
Hal tersebut bertujuan agar selama

sembilan belas, kegiatan belajar mengajar terutama membaca tetap bisa berlangsung.
Iqbal Kiarso, Septiadi Pradana, Jakarta.